Itu akhirnya kita dengar lagi.
Suaranya Kang Kusoy dari musola.
Rindu suara azannya, Neng.
kalau abis taruh belakang ya neng
Iya betul, itu blog saya.
Kalau boleh saya tahu.
Mau cukur rambut, cuy.
Tapi sekarang mah udah sore, besok aja ya.
Benernya besok sama Mamang.
Jangan sama yang lain.
Alhamdulillah, besok ada rezeki.
Kalau begitu Mama pamit dulu ya, cuy.
Kabel udah tua gini.
Jangankan yang tua, Dung.
Tatang aja masih muda bisa koslet.
Kabelnya sudah nggak ada, Komandan.
Pasti itu barang bukti konspirasi global.
Pasti mereka sudah melenyapkannya.
Yusholluna 'alan nabi ya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Itu akhirnya kita dengar lagi suaranya Kang Kusoy dari musola.
Rindu suara azannya, Neng.
Kalau habis taruh belakangnya, Neng.
Kalau boleh saya tanya.
Dokter Clara lancar berbahasa.
Insya Allah lancar.
Sebentar ya, Bu Dokter.
ini bukan kebohongan
Joke, is it?
In, kamu tebak.
Siapa besok yang bakalan datang ke sini?
Saya khawatir kalau misalnya bilang sama kamu, nanti kamu kasih tau semua orang lagi.
Nanti tamunya nggak jadi datang, semua orang udah pada nungguin.
Siapa sih, Dok? Saya penasaran.
Saya aja masih belum bisa percaya sampai sekarang, In.
Ya, semuanya aman.
Lapor komandan. Ada orang mencurigakan masuk ke gerbang desa.
Bukan orang Ciraos, badannya tegap gagah.
Di taman bermain juga ada, Komandan. Sikapnya mencurigakan.
Komandan.
Ini jelas membuktikan bahwa Ciraos adalah bagian paling penting dari rencana kelompok elit konspirasi global.
Jangan-jangan Ciraos ini adalah konspirasi global itu sendiri.
Untuk apa mereka datang ke sini, Komandan?
Untuk berkonsolidasi. Kita harus bersiaga penuh. Jangan ada yang tidur malam ini.
siap satu komandan
Silahkan masuk, Bu.
Besok bakalan ada tamu penting yang akan datang ke Ciraos, Bu Yola.
Hah, serius, Bu?
Siapa sih, Bu Dokter?
Besok juga kamu bakalan tahu sendiri kok, In.
Di sini, Komandan.
Nggak ada, Komandan.
Mungkin mereka tahu kehadiran kita.
Siap 01 Komandan.
delapan satu komandan
delapan satu komandan
delapan satu komandan
delapan satu komandan
delapan satu komandan
delapan satu komandan
delapan satu komandan
delapan satu komandan
delapan satu komandan
delapan satu komandan